Jumlah penambahan pasien COVID-19 Indonesia per Rabu pukul 3 sore adalah 1.902 sehingga total kasus COVID-19 Indonesia mencapai 144.945 orang.
pasien sembuh covid sembilan belas bertambah dua tiga ratus lima puluh satu pasien sehingga total pasien sembuh adalah sembilan puluh delapan sembilan ratus empat puluh dua
Sementara itu pasien meninggal bertambah 69 orang sehingga total pasien meninggal adalah 6.346 orang.